Sobat Rupiah, penerbitan kartu kredit Indonesia dan peluncuran implementasi QRIS antar negara Indonesia dengan Malaysia.
Menandai pembukaan Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia atau FEKDI 2022.
Inovasi berupa kartu kredit dan perluasan pembayaran berbasis QR Code ini bukanlah tanpa alasan.
Ekonomi dan keuangan digital di Indonesia bisa dioptimalkan sebagai sumber pertumbuhan ekonomi baru.
Pangsa pasarnya sangat besar, sekitar 40% dari total transaksi ekonomi digital ASEAN.
Dan Indonesia bisa terus berperan sebagai pemain utama di ASEAN.
FEKDI 2023 merupakan ajang sinergi kebijakan dan showcasing berbagai produk dan inovasi.
Implementasi kebijakan, serta pencapaian dalam pengembangan ekosistem ekonomi dan keuangan digital.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo menyampaikan,
Melalui FEKTI 2023, setiap pihak memperkuat akselerasi sinergi dan inovasi.
Sekarang kita bisa melakukan transaksi ekonomi keuangan secara digital.
Di mana saja, kapan saja.
Sejak tahun 2019, Bank Indonesia berkomitmen menjadikan digitalisasi sistem pembayaran.
Menjadi epicentrum ekonomi keuangan digital Indonesia.
Untuk segmen pemerintah yang diterbitkan pada pembukaan FEKDI 2023 juga mencatatkan sejarah.
Sebagai instrumen pembayaran berbasis kredit dengan pemrosesan secara domestik.
Untuk memfasilitasi belanja barang dan jasa pemerintah pusat dan daerah.
Di sisi lain, peluncuran implementasi QRIS antar negara Indonesia dengan Malaysia.
Pada pembukaan FEKDI 2023 diyakini akan mempermudah pembayaran bagi masyarakat kedua negara.
Sehingga mendukung aktivitas perdagangan.
Dan investasi, sekaligus memperkuat stabilitas makroekonomi kedua negara.
Focus in the development our fast payment system.
Linkages has been to support a more expensive use such as.
Could potentially benefit the micro, small and medium-sized enterprises.
The digital economic, and second, build the sustainability, and the third, also support the post-pandemic economic recovery.
Harapan tersebut dapat diwujudkan dengan meningkatkan daya saing ekonomi keuangan digital.
Lewat peningkatan kapasitas talenta digital dan perluasan inklusi keuangan.
Hal ini mengemuka pada hari ketiga FEKDI
Yang mengangkat tema Government Initiative and Synergy on Digitalization.
Ke depan, aksesibilitas dan keterjangkauan layanan keuangan digital.
Perlu diperluas hingga menjangkau masyarakat di seluruh pelosok tanah air.
Demi meningkatkan inklusi keuangan yang akan mendorong pemulihan ekonomi nasional yang kokoh.
Berkelanjutan, dan lebih merata.
Menutup FEKDI 2023, Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia Destry Damayanti
Menggarisbawahi tiga hal utama yang dibahas sepanjang perhelatan, yang juga menjadi bagian dari rangkaian kegiatan Indonesia sebagai ASEAN.
Yang pertama adalah tentu terkait dengan sinergi kebijakan dalam mengakselerasi ekonomi keuangan digital.
Yang inklusif dan inovatif.
Kemudian yang kedua, terkait dengan keketuaan ASEAN
Dan ini adalah menjadi momentum kolaborasi.
Untuk mengakselerasi kebangkitan kawasan ASEAN.
Yang ketiga adalah dukungan kebijakan dalam menciptakan inovasi unggul.
SDM terampil, dan industri kompetitif.
Untuk daya saing ekonomi dan inklusi keuangan di Indonesia.
Berbagai kemajuan pada sistem pembayaran regional yang dikemas dalam FEKDI 2020.
Menjadi bukti bahwa ASEAN terus memperkuat kerjasama.
Dan mendorong berbagai alternatif kebijakan.
Untuk menjadikan ASEAN sebagai episentrum pertumbuhan ekonomi.
Baik di kawasan maupun global.
Yuk, dukung terus kemajuan sistem pembayaran nasional.
Untuk perekonomian kawasan yang berdaya tahan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.